Polda Metro Jaya mendalami temuan 12 pucuk senjata api saat penyidik KPK menggeledah rumah dinas Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo di kawasan Widya Chandra, Jakarta Selatan kemarin.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Trunoyudo Wisnu Andiko Jumat sore mengatakan,
Polda Metro Jaya melalui Direktorat Intelijen dan Keamanan telah menerima 12 pucuk senjata api yang diserahkan oleh penyidik KPK.
Mereka akan melakukan pendalaman, namun Trunoyudo tidak merinci secara detail apa saja jenis senjata yang ditemukan itu.
Benar ya, KPK sudah berkoordinasi dengan Polda Metro Jaya dalam hal ini menerima.
Titipan berupa temuan hasil penggeledahan oleh KPK yang.
Kemudian diterima melalui Direktorat Intelkam, tentunya nanti kita akan melakukan pendalaman dan koordinasi dengan Baintelkam.
Pak? Jumlahnya secara kuantitas ada 12 pucuk ya. 12 ya Bapak?